Partai Gerindra mulai menjaring nama cawapres pendamping Prabowo Subianto.
Elit Gerindra mengisyaratkan nama Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan menjadi kandidat kuat yang dipertimbangkan.
Pasalnya, Aher adalah satu dari 9 nama yang disorongkan Majelis Syuro PKS.
Gerindra sejauh ini hampir pasti berkoalisi dengan PKS.
Namun, soal posisi cawapres akan diputuskan oleh Prabowo dan ketua umum partai koalisi lainnya.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Sufmi Dasko Ahmad, menepis pernyataan Ketua Umum P3.
Romahurmuziy yang mengatakan ada utusan Prabowo yang menemui Presiden Jokowi.
Untuk menanyakan kelanjutan tawaran Prabowo menjadi cawapres Jokowi.
Dasco balik menuding banyak pihak mengatasnamakan Prabowo dan Jokowi.
Untuk menyebarkan informasi soal tawaran cawapres.
Pasalnya, di internal Gerindra tidak pernah ada pembicaraan.
Soal tawaran Jokowi meminta Prabowo menjadi pendampingnya. Jadi begini, kalau saya lihat, kan ini kan ada banyak juga yang